Jangan pacaran di angkot.
Ih, apaan sih?
Salahin angkotnya lah.
Dari orang tua lo aja kelihatan.
Rambutnya dikonde.
Karena lo udah hina orang tua gue.
Di mana, Man?
Ini tempat nongkrong gue sebelum gue punya pacar.
Dan kebetulan hari ini juga di sini ada.
Ini skateboard sama parkour.
Lo udah pernah lihat belum?
Ya udah, makanya gue ajak lo lihat di sini.
Tunggu, kenapa sih?
Ya lagian lama.
Tungguin kenapa sih?
Ya lo lagian jalannya lama.
Katanya pacar, tapi ngebiarin pacarnya jalan sendirian.
Lan, tadi itu gua.
Lu gak niat ngajak jalan gue, iya?
Lo tuh kenapa sih negative thinking terus sama
Awas ya, jangan minta dilepas.
Gue nyaman kok.
Ngomong dong dari tadi.
Gak usah kepedean deh.
Kok biasa aja sih?
Yaudah kita balik lagi ke situ yuk.
Lo tau gak sih kalau.
Pakai cincin yang kembaran.
Terus Jeffrey sama Shaina juga. Lucu ya.
Ya terus kenapa?
Kok cuma lo doang sih?
Ya terus gue harus jawab apaan?
Pikir aja sendiri.
Lan, kok pergi sih? Lan!
Kau sabar ya.
Udah, lo yang sabarin ya.
Cewek tuh kalau sabar kecantikannya nambah.
Itu mantan pacar gue dulu soalnya kayak gitu.
Nyokap gue dibawa kabur sama bokap gue.
Dibawa kabur, terus kenapa?
Ya, nggak masalah lah, namanya suami istri.
Mau pergi kek, mau liburan mah.
Apanya kah yang aneh?
Memangnya kenapa kalau ko pu papa ajak pergi ko pu mama?
Tapi ini tuh beda.
Bokap gue bawa pergi nyokap gue tuh gak seperti yang kalian bayangin.
Bokap gue bawa nyokap gue pergi secara paksa.
Parah banget bokap lu, Rin.
Ini bukan pertama kalinya bokap gue ngelakuin hal kayak gini.
Dia udah sering banget nyakitin nyokap gue dan gue.
Makanya gue sama nyokap sepakat buat pergi dari rumah.
Sampai pada akhirnya.
Bokap gue nemuin kontrakan gue sama nyokap gue yang baru sekarang.
Udah gue pancing-pancing tapi masih gak ngerti juga.
Gak peka banget sih.
Sama yang dimauin ceweknya.
Emangnya apa salahnya sih pakai cincin kembaran?
Kok dia gak ngejar gue sih?
Ini di mana sih?
Lu tuh ke mana aja sih?
Harusnya lo tuh ngejar gue.
Tega banget ngebiarin pacarnya sendirian.
Gak usah marah-marah terus kali, Lan.
Jangan kasih cincin ke cewek.
Dan karena gue gak mau putus.
Gue mau kasih lo ini.